Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka menemui Presiden Uni Emirat Arab Muhammad bin Zayed Al Nahyan di Istana Al-Shati, Abu Dhabi.
Prabowo Gibran mendapatkan ucapan selamat dari orang nomor satu negara monarki tersebut.
Presiden terpilih Prabowo Subianto memperkenalkan Gibran Rakabuming Raka sebagai wakil presidennya.
Kepada Muhammad bin Zayed atau MBZ.
Pangeran MBZ mengucapkan selamat atas terpilihnya Prabowo Gibran dalam pemilu tahun 2024.
Selain membahas hasil pemilu, Prabowo sebagai Menteri Pertahanan melakukan pertemuan bilateral dengan MBZ.
Keduanya membahas kerjasama Indonesia Arab dalam bidang pertahanan dan militer.